Memasuki pekan pertama bulan suci Ramadan, minat masyarakat untuk mengurus perpanjangan SIM dan surat keterangan catatan kepolisian atau SKCK pelayanan malam hari di Polres Metro Bekasi meningkat.
Warga sengaja mengurus SIM dan SKCK pada malam hari lantaran pada siang hari harus menjalankan aktivitas lainnya.
Tidak seperti biasanya, ruang pelayanan perpanjangan surat izin mengemudi atau SIM dan surat keterangan catatan kepolisian SKCK Polres Metro Bekasi Jumat malam dibanjiri pemohon.
Ada peningkatan pemohon SKCK dan perpanjangan SIM sejak memasuki bulan suci Ramadan.
Jam 7 itu jam 8 bisa ke sini buat membantu kan. Jadi kalau yang sekolah juga kan, jadi sangat-sangat terbantu sih kalau menurut saya. Ya kalau membantu sih bantu. Cuma ini apa waktunya aja sih. Iya. Maksudnya waktunya gimana, Mas? Waktunya ini apa? Kalau bisa sih siang bisa. Jadi biar kalau yang jauh nggak sampai malam-malam banget gitu.
Jika pada hari biasa pelayanan perpanjangan SIM dan SKCK yang digelar malam hari hanya melayani 200 pemohon, sejak memasuki bulan suci Ramadan meningkat 200% atau sekitar 600 pemohon setiap harinya.
Ada pelayanan yang kami namakan pelayanan
24 jam. Yang kita berikan adalah pelayanan SKCK dengan pelayanan SIM.
Untuk SKCK itu pembuatan baru dan perpanjangan, sedangkan untuk SIM malamnya itu perpanjangan, sedangkan pagi sampai sore itu pembuatan baru.
Peningkatan pemohon SIM dan SKCK mengalami puncaknya usai menunaikan sholat tarawih hingga menjelang sahur.
Pelayanan publik 24 jam di Polres Metro Bekasi Kota merupakan pelayanan publik pertama di Indonesia yang membuka pelayanan 24 jam.
Dengan pelayanan 24 jam.
Diharapkan dapat memudahkan masyarakat yang aktivitasnya padat di siang hari.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.